Renungkan semua kesalahan.
Ayahanda tidak akan segan-segan.
Untuk mencoret namamu.
Dari salah satu putra mahkota.
Mengapa dia menjadi lebih kuat di dalam air?
Sepertinya aku harus pergi dari sini.
Akan bisa mendapatkan kitab Brajamusti itu.
Nyirompang dan juga Mahesa berhasil lolos dariku.
Sekarang aku harus menolong Yunda Rara Santang.
Dadaku sakit sekali, Ibunda.
Aku tidak bisa menahannya.
Putraku Surawisesa.
Kasihan sekali kau, Nak.
Lihatlah apa yang dilakukan Kian Santang.
Dia seenaknya saja melukai putraku.
Tidak ada yang boleh melukai putraku.
Atau dia akan berhadapan denganku.
Dia menghantamku dari belakang.
Anak itu memang benar-benar pandai menyembunyikan wajahnya.
Di hadapanku dia selalu bersikap baik.
Tapi lihatlah, Kanda.
Dia melukai Surawisesa.
Sesa.
Dia jahat sekali kan.
dia jahat sekali kandang
setelah melihat semua ini
setelah melihat semua ini
Setelah melihat semua ini.
Apakah Kanda masih menyalahkan Surawisesa?

Yang tidak bijaksana menerima kekalahannya.
Lihatlah putra Kanda.
Dia sangat kesakitan kan.
Dah.
Surawisesa hanya pura-pura.
aku akan memberinya pelajaran
Aku akan memberinya pelajaran.
kemarilah putra ku
Kemarilah, putraku.
Ayahanda akan mengobati.

Bukan luka itu yang aku keluhkan.
Tapi keputusan dari ayahanda.
Yang tidak adil, Ayahanda.
Tidak adil menurutmu.
Belum tentu tidak adil.
Sekarang kemarilah, putra.
Daripada ayah anda.
Aku.
Ayahanda mengganti keputusan Ayahanda.
Menjadi pemenang, Ayahanda.
Apakah luka-luka?
Putraku. Ayahanda, lukaku masih sakit. Belum juga sembuh, Ayahanda. Dengar kalian berdua.
Tidak perlu berpura-pura terluka.
Karena semua itu.
Akan membuat sia-sia.
Aku tegaskan sekali lagi.
Kepada kalian. Terutama.
Ayahanda tidak akan segan-segan.
Untuk mencoret namamu.
Dari salah satu.
Aku harus menotok jalan darahmu.
Dengar, Walang Sungsang.
Selamat menikmati kematian.
Dengan kamu tertotok seperti ini, kamu tidak.
Akan bisa minta tolong. Dan tidak ada satu pun yang bisa menolong.
Selamat tinggal, Walang Sungsang.
Aku
Aku
Aku